Bank Indonesia kembali menyelenggarakan sosialisasi Gerakan Cinta Rupiah.
Kali ini mengambil tempat di Atambua, Nusa Tenggara Timur.
Hal-hal yang dipaparkan dalam sosialisasi itu.
Salah satunya mengenai Peraturan Bank Indonesia.
Tentang kewajiban penggunaan rupiah di kawasan NKRI.
Kemudian cara melihat keaslian uang rupiah.
Dan juga tentang cara memperlakukan uang agar tidak lusuh dan rusak.
Sosialisasi gerakan Cinta Rupiah ini.
Juga bersamaan dengan hari ulang tahun Kota Atambua ke-9.
Kami dari Bank Indonesia.
Agar gerakan cinta rupiah ini bisa kita mulai dari daerah-daerah terluar.
Dari daerah-daerah perbatasan.
Di mana kita garda terdepan untuk berhadapan atau untuk melawan apabila ada infiltrasi asing.
Terutama dari sisi mata uang.
Kami menyadari bahwa penggunaan mata uang itu harus kita jadikan kedaulatan negara.
Karena biasanya di perbatasan ini kan lalu lintas perdagangan itu kan cukup tinggi.
Antara kita dengan negara tetangga kita itu kan sangat tinggi aktivitasnya.
Nah, sementara kita ingin bahwa rupiah kita itu lebih berdaulat. Gitu.
Bisa dipakai, lebih bisa diterima daripada mata uang negara lain.
Sehingga di area perbatasan.
Kita justru harus lebih menyediakan lebih banyak.
Kita kan belum punya BI di sini.
Ya, tetapi fungsi BI itu kita pakai kepanjangan tangan kita berupa kas titipan.
Jadi ada kas titipan di Atambua.
Jadi itu milik BI yang dikelola oleh bank, kantor bank.
Nah, kebetulan di Atambua ini dikelola oleh Bank NTT.
Nah, jadi semua perbankan di Atambua yang memerlukan mau narik atau setor uang.
Dia bisa datang ke kantor Bank NTT.
Dan di kantor Bank NTT itu ada kasnya Bank Indonesia.
Yang dikelola oleh orang Bank NTB yang untuk menjalankan fungsi BI.
Rupiah merupakan alat pembayaran yang sah.
Sehingga wajib digunakan dalam kegiatan perekonomian di wilayah NKRI.
Akan dihukum dengan pidana kurungan paling lama 1 tahun.
Dan pidana denda paling banyak 200 juta rupiah.
Selain dihadiri para partisipan pendukung gerakan Cinta Rupiah,
Acara tersebut juga dimeriahkan dengan kegiatan menari bersama.
Yaitu tarian TB yang merupakan tarian khas NTT.
Kegiatan tersebut menjadi istimewa karena diikuti oleh 4.601 orang yang melakukan tarian Tebe.
Sehingga Museum Rekor Indonesia.
Menganugerahkan acara tersebut sebagai acara dengan partisipan terbanyak se-Indonesia.